Perjuangan politik biarkan berlalu, mari sekarang kita berjuang meraih fitri.
Sebelum mengakhiri konferensi pers ini, izinkan kami menghimbau kepada seluruh umat Islam di Indonesia.
Untuk tetap terus menjaga keamanan dan ketertiban, menjaga toleransi antar sesama.
Bersama-sama menuju masyarakat Indonesia yang moderat dan toleran.
Mari kita jadikan momentum Ramadan ini, bulan penuh rahmat ini.
Untuk saling mengintrospeksi diri sendiri, memperbanyak ibadah.
Dan kembali bergandengan tangan pasca kontestasi politik.
Perjuangan politik biarkan berlalu, mari sekarang kita berjuang meraih fitri.
Jika ada perbedaan di antara kita, termasuk perbedaan penentuan awal bulan Ramadan.
Dan mari kita saling menghormati, kita saling mencari titik temu.
Yang sama tidak perlu dibeda-bedakan, yang beda tidak usah dipersamakan.
Akhirnya, selaku Menteri Agama dan mewakili pemerintah,
Saya menyampaikan selamat menjalankan ibadah puasa Ramadan 1445 Hijriah.
Kepada seluruh umat Islam di Indonesia.
Dan demikian mari bersama-sama kita akhiri konferensi pers ini dengan membacakan hamdalah.
Nene Ama, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.